Suasana perayaan Lebaran Ketupat yang harusnya penuh dengan sukacita berubah.
Mencekam saat balon yang diterbangkan warga terbakar.
Bahkan balon tanpa awak tersebut nyaris membakar salah satu rumah warga.
Sebuah balon kertas raksasa terbakar di udara setelah diterbangkan warga.
Di ketinggian 30 meter di kawasan Jombang, Jawa Timur, Jumat pagi.
Warga yang melihat pun langsung berteriak histeris.
Tidak hanya satu, balon udara lainnya juga ikut terbakar.
Bahkan jatuh di atap rumah warga hingga nyaris membakarnya.
Informasi yang minim terhadap larangan menerbangkan balon udara tanpa awak oleh pemerintah.
Membuat warga di Jombang kurang waspada akan keselamatannya.
Mereka menganggap bahwa hal ini sudah menjadi tradisi yang selalu dilakukan saat Lebaran Ketupat.
Karena adat tadi.
Ya karena adat kan ada tradisi kalau.
Ya kalau pemerintah yang larang ya setuju, Pak.
Tapi ini masih diterbangkan?
Ya kan ini kan Mas, di sini kan belum ada Kapolsek di sini.
Belum ada ya.
Belum ada sosialisasi gitu Pak ya?
Larangan menerbangkan balon udara tanpa awak sudah ditegaskan dalam Undang-Undang.
dan tentang perawatan
Tahun 2009.
dan diperhatikan dalam undang undang

Dan atau denda 500 juta rupiah.